Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Selasa siang arus mudik di ruas tol Palikanci Cirebon kian meningkat.
Sementara akibat banyaknya pemudik yang memasuki rest area,
Polisi mulai menerapkan buka tutup di res area kilometer 207A.
Petugas mengalihkan para pemudik yang hendak rest area.
Untuk kembali melanjutkan dan memanfaatkan rest area berikutnya di kilometer 228A.
Buka tutup rest area 207 dilakukan mulai Selasa siang.
Mengingat res area 207 semakin dipadati oleh kendaraan pemudik.
Yang hendak istirahat maupun isi BBM sejak Selasa pagi hingga siang hari.
Para pemudik pun diimbau agar memanfaatkan rest area tidak lebih dari 30 menit.
Meski mengalami peningkatan jumlah arus mudik di tol Palikanci.
Namun secara umum masih terkendali.
Rest area sendiri kita masih berlakukan buka tutup.
Karena tadi sempat rest area penuh untuk kantong parkir.
Akhirnya, dan kita lakukan himbauan kepada masyarakat.
Yang ada di dalam rest area untuk bisa bergantian kepada masyarakat yang lain yang ingin beristirahat.
Dari kita memberikan durasi 30 menit kepada masyarakat yang akan istirahat.
Dan akan mengisi BBM sehingga nanti bisa bergantian dengan masyarakat lain yang ingin mengisi BBM.